5 tahun yang lalu di kampus ini Salemba, kami meneriakan reformasi.
Tidak hanya ada Profesor Ahmad Tahir, Dr. Sona Panigoro, Bang Faisal Basri, dan banyak teman-teman lain.
Saya tidak menyangka bahwa hari ini kami masih harus meneriakkan hal yang sama.
Kami bertiga berupaya ingin mengaktifkan apa yang
Seruan Salemba 2024. Tegakkan konstitusi, pulihkan hak kewargaan dan peradaban berbangsa.
Merupakan warga negara yang memikul beban kepemimpinan moral dan intelektual.
Kami memiliki sikap politik yang dilandasi oleh kebenaran ilmiah dan kepekaan sosial.
Akan kebutuhan segenap warga.
Serta melakukan penilaian kritis atas kebijakan publik.
Agar tetap mengacu pada nilai-nilai dan spirit pendiri bangsa.
Yaitu Pancasila dan Konstitusi.
Kami memegang teguh kebebasan akademik dan otonomi keilmuan.
Saat menjalankan fungsi utama ilmu pengetahuan.
Serta tidak berbicara atau berjuang di atas kepentingan kekuasaan dan uang.
Kami bersuara sebagai gerakan moral dan intelektual.
Dengan ini kami menyampaikan pendapat.
Dan implikasi luasnya bagi kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Pertama, konstitusi mewajibkan presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Untuk berdiri di atas semua golongan.
Dalam prakteknya terjadi penyalahgunaan kekuasaan.
Dengan rekayasa hukum atau politisasi yudisial.
Yang makin meruntuhkan demokrasi.
Diubahnya berbagai aturan dan kebijakan.
Dan merugikan hak rakyat.
Dari bidang kesehatan, ketenagakerjaan.
Hingga mineral dan pertambangan.
Yang berakibat tersingkirnya masyarakat adat, hutan, dan kepunahan keanekaragaman hayati.
Sebagai sumber pengetahuan pangan dan obat.

Nampak seperti pembiaran kemiskinan.
Padahal seharusnya penghapusan kemiskinan.
Dilakukan dengan cara seperti.
Memperluas lapangan kerja di segala bidang.
Meningkatkan kapasitas penduduk usia muda agar produktif.
Sehingga memiliki inovasi untuk menghasilkan.
Keempat, selama 10 tahun.
Ini mengacu pada ranking.
PISA. Di perguruan tinggi.
Mencolok dalam bidang sains.
Terhadap kekerasan fisik. Kekerasan simbolik adalah
Khususnya di Jawa Tengah, usai menyatakan sikapnya. Selanjutnya, kekerasan budaya juga akan menjadi pembenar.
Atas penilaian situasi nasional di atas, bersama ini kami menyerukan.
Satu, mendesak penyelenggara negara untuk menyiapkan suksesi kekuasaan dengan cara bermartabat dan beretika.
Demi kepentingan yang luas, yaitu bangsa dan negara.
Dua, mendesak dilakukannya reformasi hukum, khususnya atas produk perundang-undangan terkait politik dan pemilu.
Dan berbagai peraturan perundang-undangan lain yang berimplikasi pada hayat hidup orang banyak dengan proses transparan dan akuntabel.
Serta tidak lagi merumuskan hukum yang substansinya mengabaikan kedaulatan rakyat.
Apalagi hanya mengutamakan kepentingan segelintir orang.
Tiga, mendukung parlemen DPR untuk segera bekerja menjalankan fungsi-fungsinya untuk menyuarakan suara rakyat.
Rakyat. Melakukan pendidikan secara terbuka terhadap penyalahgunaan kekuasaan. Yang
Dilakukan oleh eksekutif presiden agar dapat dipertanggungjawabkan.
Secara konstitusional. Sekali.
Lagi, mendukung parlemen untuk segera bekerja menjalankan fungsi-fungsi mendengarkan suara rakyat.

Negara, termasuk.
Terhadap akademisi ketika menggunakan hak berekspresi dan mengingatkan pemerintah.
Untuk mematuhi konstitusi dan negara hukum. Lima.
Mengajak warga masyarakat luas agar menjadi warga negara yang paham.
Serta sadar akan hak-haknya dan berani mempertanyakan kebijakan publik.
Khususnya yang berdampak pada ketidakadilan.
Mengajak kepada seluruh ilmuwan dari Sabang sampai Merauke.
Menghasilkan ilmu pengetahuan demi Republik hidup berbangsa.
Dan bernegara dengan mengutamakan nilai dan.
Etika, moral, serta budaya luhur yang diamanatkan oleh para pendiri bangsa.
Korupsi dan nepotisme sebagai musuh bersama.
Sekian, terima kasih. Kita teriakan bersama-sama.
Hidup rakyat Indonesia! Hidup perempuan Indonesia! Hidup petani Indonesia! Hidup buruh Indonesia!
Kompas TV, independen, terpercaya.